Kebijakan pemerintah menjadikan sertifikat vaksin sebagai syarat wajib untuk melakukan aktivitas di tempat umum.
Seperti ke pusat perbelanjaan dan melakukan perjalanan antar kota.
Menyisakan masalah bagi orang yang belum bisa menerima vaksin.
Khususnya orang yang memiliki penyakit tertentu dan penderita autoimun.
Yang terpaksa tidak bisa menerima vaksin COVID-19.
Salah satu penyandang autoimun seliak, Sofia Balfas mengaku
Masih menunggu jenis vaksin yang tepat untuknya.
Menurutnya, setiap penyandang autoimun berbeda-beda.
Ada yang ringan dan sudah melakukan vaksin COVID-19 tanpa efek samping.
Namun juga ada yang masih menunggu jenis vaksin berikutnya.
Seperti vaksin Moderna dan Pfizer.
Pemerintah harus memberikan concern juga terhadap orang-orang yang punya penyakit khusus gitu.
Atau paling tidak ada edukasi lah, ada informasi.
dari pemerintah kepada kita. Gitu.
Kalau sekarang kami ini sedih gitu.
Orang semua, hampir semua udah Jakarta ya, udah 80% divaksin kalau nggak salah.
Nah, terus kami kapan?
Menurut juru bicara pemerintah untuk program vaksinasi COVID-19, Siti Nazia Tarmizi,
Para penderita autoimun diperbolehkan menyertakan surat keterangan dokter sebagai bukti.
Belum bisa menerima vaksin COVID-19 dikarenakan faktor kesehatan.
Orang-orang yang dalam kondisi ini.
Tentunya untuk kebutuhan seperti masuk mal ataupun salat administrasi lainnya.
Ini bisa mendapatkan surat keterangan dari dokter yang merawatnya.
Karena kan ini penyakit-penyakit kronik yang artinya memang selama ini ditangani oleh dokternya ya.
Gitu. Jadi ini bukan karena hari ini vaksin terus muncul penyakit autoimun, enggak ya kan?
Karena memang pasti sudah sejak lama dia menderita penyakit autoimun.
Atau kemudian pada orang-orang yang punya riwayat.
Riwayat sakit jantung atau pernah operasi jantung tapi masih minum misalnya obat-obat pengentalan darah ya.
Siti Nadia Tarmizi mengingatkan, surat keterangan dokter bukanlah sebagai jaminan kesehatan.
Sehingga mereka tetap harus ketat menjaga protokol kesehatan saat menjalani kegiatan di luar rumah.
Bella Mulahela, Himawan Amri, Jakarta. Nah, ini selanjutnya berbagai cara dilakukan petugas demi menarik minat masyarakat.